Areal sawah seluas 40 hektar yang kekeringan itu tersebar di tiga kecamatan di Semarang.
Yakni Kecamatan Banyumanik, Mijen, dan Mangunharjo.
Kepala Dinas Pertanian Semarang, Hernowo Budi Luhur menjelaskan,
Selain berakibat gagal panen, kekeringan juga membuat para petani terlambat masuk persiapan masa tanam.
Pihaknya tidak bisa membantu petani mengatasi masalah tersebut.
Karena minimnya sumber air yang tersedia di sekitar area sawah kekeringan.
Solusi satu-satunya bagi petani adalah menunggu turunnya hujan.
Ratusan hektar sawah lainnya di Semarang tetap bisa ditanami karena stok air mencukupi.
Persoalan besarnya memang kecukupan air yang kurang di wilayah-wilayah tersebut.
Memang kita tidak bisa mengupayakan karena memang sumber airnya yang di sana tidak ada dan terbatas.
Oleh karena itu ya satu-satunya jalan kita tunggu musim hujan berikutnya.
Menurut seorang petani, kekeringan memang membuat sekitar 5 hektar sawah di kampungnya gagal panen.
Tapi biasanya sawah masih bisa ditanami jika saluran irigasi tidak diperbaiki secara mendadak.
Biasanya di lokasi ini nggak kering.
Biasanya kemarau juga bisa ditanami, tapi kendala kemarin sekitar 3 bulan 4.
Diperbaiki sama pemerintah, akhirnya kan sawah kering.
Sementara petani lainnya mengaku di awal masa tanam keberadaan pupuk bersubsidi sulit ditemui.
Jika ada pun harganya mahal.
Pupuk ini kan apa itu carinya sulit.
Subsidi itu sudah mahal.
Suatu saknya itu sudah 150.
Pemerintah Kota Semarang berencana akan membangun penampungan air.
Guna mencegah terjadinya sawah yang kekeringan tahun depan.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.